Kejati Jawa Barat sudah menyiapkan 6 orang jaksa penuntut umum atau JPU.
Untuk mengetahui penanganan kasus pembunuhan Vina.
Kita terhubung dengan jurnalis Kompas TV di Bandung, Jawa Barat.
Ninda Destiani dan juga di Cirebon sudah ada Muhammad Syahri Romdon.
Namun kita sapa terlebih dahulu rekan Ninda Desiani di Kejati Jawa Barat.
Ninda, hingga saat ini bagaimana persiapan jaksa setelah menerima SPDP?
Atas kasus pembunuhan Vina dan Eki?
Hingga saat ini sebetulnya dari Kejati sendiri ini sudah menerima SPDP.
Langsung dari Polda Jawa Barat pada kemarin ya, 22 Mei.
Dan nanti langkah berikutnya memang harusnya ini sudah dilakukan penyidikan.
Terkait satu tersangka tambahan bagi Pegi Setiawan.
Yang memang sudah ditetapkan oleh kepolisian menjadi salah satu pelaku utama.
Ataupun otak pembunuhan dibalik pembunuhan Vina dan Eki maksud kami.
Namun di sisi lain dari Kejati sendiri hingga saat ini sebetulnya masih belum bisa.
Memulai penyidikan bagi Pegi Setiawan.
Karena memang masih harus menunggu kelengkapan berkas perkara.
Sehingga hingga saat ini masih belum ditentukan di mana dan kapan.
Kemarin pun dari pihak Kejati ini menyampaikan bahwa
Hanya ada satu tambahan tersangka, yakni Pegi Setiawan alias Robi Irawan.
Yang di mana ini juga ditetapkan langsung oleh polisi Polda Jabar.
Jadi tidak ada tersangka tambahan lainnya ya, Juno dan juga saudara.
Di balik itu, Kejati juga menyiapkan.
Jaksa untuk dapat memproses penyidikan Peggy Setiawan nanti.
Dan di sisi lain, saudara, memang sebetulnya bagi yang didakwa yakni Pegi Setiawan.
Ini sebetulnya memang masih menyangkal ya terkait pernyataan dari pihak kepolisian.
Meskipun kemarin sudah disampaikan, namun Pegi Setiawan sendiri ini masih menyebut.
Bahwa dirinya ini tidak melakukan dan tidak terlibat.
Dan upaya lainnya dari pihak Pegi Setiawan ini tentu mengajukan gugatan pra peradilan langsung.
Ke Polda Jawa Barat dan meminta perlindungan dari LPSK langsung.
Baik, kita harapkan bagaimana penuntasan kasus ini untuk mengungkap bagaimana otak pembunuhan dari pembunuhan Vina dan juga Eki.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Ninda Destiani dari Kejati Jawa Barat.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Muhammad Syahri Ramdon.
Ram, untuk saat ini bagaimana rencana pihak kepolisian untuk melakukan rekonstruksi?
Terkait dengan dugaan pembunuhan Vina dan Eki dengan tersangka Pegi Setiawan.
Ya, baik Juno di studio. Selamat siang, saudara.
Memang informasi akan dilakukan rekonstruksi oleh pihak kepolisian yang juga akan dihadiri oleh beberapa instansi terkait.
Namun sejak pagi tadi hingga siang ini kami masih menunggu kehadiran mereka di beberapa titik-titik.
yang menjadi lokasi eksekusi pembunuhan terhadap Vina dan juga Eki.
Yang sampai saat ini masih belum dilakukan atau masih belum diketahui.
Rencana tersebut akan dilakukan jam berapa.
Namun ada informasi tambahan yang terus berkembang pada hari ini, Juno, bahwa
Ada dua orang lagi yang telah mendapatkan surat pemanggilan dari Polda Jawa Barat dari saksi Peggy.
Yang paling pertama adalah sudah mendapatkan Pak Suharsono alias Bondol pada kemarin sore.
Kemudian pada pagi ini kami mendapatkan keterangan bahwa ada dua orang lainnya.
Pertama adalah Suparman yang juga merupakan paman dari Peggy.
Dan satu orang lagi adalah Ibnu.
Yang merupakan rekan kerja Peggy pada saat di Bandung.
Ketiga orang ini mendapatkan surat pemanggilan dari Polda Jawa Barat.
Sebagai saksi pada hari yang akan dipanggil pada hari Jumat tanggal 31 Mei 2024 mendatang.
Mereka ketiganya meyakini bahwa Peggy Setiawan pada malam hari itu tanggal 27 Agustus 2016 berada di Bandung.
Mereka bersama-sama sedang bekerja.
Di sebuah proyek pembangunan rumah Ko Aceng dan juga pada pagi harinya tanggal 28 Agustus mereka masih bekerja.
Artinya masih mereka meyakini bahwa Peggy Setiawan tidak terlibat terhadap kejadian atau tragedi.
Yang terjadi di Cirebon yang menimpa Vina dan juga Eki.
Mereka juga meyakini bahwa selain siap untuk memberikan kesaksian.
Mereka juga berencana mengumpulkan beberapa bukti-bukti bersama kuasa hukum yang mendampingi.
Baik, kita nantikan bagaimana proses rekonstruksi yang nanti akan dilakukan oleh pihak kepolisian terhadap tersangka Pegi Setiawan.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Muhammad Syahri Ramdon dari Cirebon, Jawa Barat dan juga rekan Ninda Desiani dari Bandung, Jawa Barat.